Ini Reva bukan ya?
Kamu gimana sih?
Perasaan juga di sekolah kita ketemu.
Masa udah lupa sama aku?
Tapi kok beda ya?
Bedanya makin cantik sih kayaknya.
Jadi tuh lebih kelihatan segar.
Juga tuh orang.
Boleh tuh gue jadiin dia guru.
Gue rasa dia orang yang tepat.
Untuk menjadi murid gue.
Kenapa aku tidak bisa mencintai perempuan lain?
Aku kumpulkan kekayaan ini.
Dan kalau aku mati,
Untuk siapa semua ini?
Kau punya anak perempuan yang bernama Raya.
Aku akan limpahkan seluruh kasih sayangku.
Kepada anak kau itu.
Jadi gimana, Pak?
Menurut Bapak bagus banget kan?
Kalau Reboy sampai ikut ajang itu.
Kontes itu tuh, Pak.
Kalau misalnya Reva sama Boy menang.
Itu yang harum juga.
Yang terangkat tuh nama sekolah kita.
SMA Merah Putih Jakarta Timur tuh.
Bangga nggak, Pak?
Bentar, itu nama kontesnya apa sih?
Ajang cowok cewek oke se-DKI Jakarta.
Iya deh, pokoknya se-DKI.
Bentar, saya browsing ya.
Cocok untuk anak-anak pelajar SMA yang nggak cuma cantik dan ganteng.
Tapi pinter dan berprestasi.
Terutama berprestasi di bidang akademik.
Ya, tapi nggak juga harus.
Ini sih harus.
Yang penting dia punya prestasi.
Nah, Bapak bayangin aja.
Reva sama Boy itu cocok banget buat ikutan cocok.
Karena Reva itu udahnya baik.
Cantik, terus dia pinter, selalu ranking kalau di kelas kan ya Reva kan?
Boy udah ganteng, baik, rajin sholat.
Terus dia olimpiade matematika juara.
Pak, aduh cocok banget, Pak.
Gara Pak Amir.
Amir Khan.
Oke, kalau gitu saya setuju.
Berarti nanti malam biar saya ke rumah Reva.
Iya toh? Toh.
Kalau Bapak ke rumahnya Reva.
Nanti Bapak dicegat sama
Mamutnya Reva, si Adriana.
Apa enggak gini deh, Pak.
Baru nanti kita kabarin ke bapak.
Baru nanti kita ke sana.
Yaudah, kalau gitu saya SMS Reva sekarang ya.
Reva.
Kita harus ketemuan di kafe dekat rumah lo.
Ini penting banget.
Ada titiknya nggak tuh?
Di akhir, Pak.
Tapi panjang dulu.
Ya udah kalau gitu, Pak.
Cabut dulu, Pak.
Nanti malam saya jemput Bapak.
Naik mobil saya kita ke rumah Reva, oke?
Tapi kalian kasih tahu saya progresnya.
Jangan sampai kalian gak jadi, kalian gak bilang.
Nanti saya udah nunggu, saya laleran lagi.
Ya udah, kalian hati-hati ya.
makasih ya pak
Maaf lo gak disediain apa-apa ini.
Terima kasih ya, Pak.
Salam, hati-hati ya.
Si Meli ngajak ketemuan.
Pentingnya panjang banget nih anak.
Berarti kalau dia bilang panjang banget tuh pentingnya.
Berarti ini penting banget.
Makasih ya, kalian tuh bener-bener best friend gue banget deh.
Mau ngebantuin gue sampai segininya.
Bahkan sampai harus ngomong ke Pak Amir juga.
Lagian kita tuh mikir ini gak ngerugiin siapa-siapa kok.
Ya sebenarnya sih awalnya bokap gue tuh udah bolehin.
Terus gue bilang boy.
Ya kan gue juga gak mungkin bohong kan?
Akhirnya gak diizinin deh.
Udah kalau gitu.
Lo senyum dulu dong.
Kan kita mau ngejalanin rencana yang tadi kita bikin.
Ya kan, Mel?
Eh, tapi BTW.
Pasti rempong deh.
Kalau buat masalah Mahmud, ntar biar gue aja yang alihin perhatian dia, oke?
Eh, kalau bisa kalian hari ini datangnya sekitar jam tujuan aja ya.
Pas banget tuh biasanya hari-hari kayak gini tuh bokap gue pulangnya cepet.

Hai.
Ini Reva bukan ya?
kamu gimana sih

Perasaan juga di sekolah kita ketemu, masa udah lupa sama aku?
Tapi kok.
Beda ya?
Bedanya makin cantik sih kayaknya.
Iyalah, kan aku habis mandi, jadi tuh lebih kelihatan seger, fresh, gitu deh.
Kalau orang tuh habis mandi sama baru bangun tidur.
Ya, pasti beda lah.
Udah ah, kamu ngapain sih malah ngomong-ngomong gitu terus?
Tau gak, tadi aku kan ketemuan sama Cindy sama Meli.
Terus mereka bilang katanya mereka mau bantuin kita loh.
Ya, nggak tahu sih, tapi kan setidaknya mereka mau mencoba, mau berusaha.
Kamu tau gak, Boy, mereka tuh sampai nemuin Pak Amir loh.
Mereka tuh mau minta tolong sama Pak Amir.
Ya siapa tahu dengan membawa nama sekolah, papi aku jadi tergerak dan ngizinin.

Itu sih ide yang sangat bagus.
Dan kamu tuh beruntung banget.
Punya sahabat yang selalu ngebantuin kamu.
Kalau misalnya kamu punya masalah tuh mereka langsung ngebantuin kamu.
Tanpa kamu minta pertolongan dari mereka.
Iya Boy, aku juga ya seneng sih punya temen yang peduli, care kayak mereka.
Oh ya Ref, semoga aja ide mereka itu berhasil ya.
Amin. Semoga aja kayak gitu ya.
Eh Ref, kalau udah bawa nama-nama Pak Amir sih, aku jadi tertantang buat menang loh.
Soalnya gini deh, kalau misalnya kita berdua menang ya.
Menang, kita bisa mengharumkan nama sekolah kita.
Dan satu sekolahan kita ini, semua murid-muridnya bisa kita bikin senang.
Dan itu juga ibadah loh, Rev.
Amin, semoga aja ya.
Eh, tapi kan kamu pernah, Boy. Kamu pernah mengharumkan nama sekolah.
Ingat gak, kamu kan pernah ikut Olimpiade Matematika dan menang lagi.
Ya iya sih, cuman kan sekarang beda.
Kalau sama kamu tuh kayak gimana?

Iya iyalah Bi, Reva tuh soalnya udah stuck banget. Reva.
Gak tahu harus ngapain. Ayo.
Ntar dulu, nggak usah.
Mikirnya.